Informasi dari dunia hiburan, pada bulan Ramadan 2019 ini, penyanyi Virzha merilis single baru yang bertemakan religi.
Untuk itu, sebuah pertunjukan kecil diadakan di Bandung, Jawa Barat.
Jumat malam, Virzha melakukan pertunjukan kecil di Bandung.
Untuk pertama kalinya dia membawakan secara langsung sebuah lagu religi berjudul Damai Bersamamu.
Lagu ini merupakan lagu yang baru dirilis pada tanggal 8 Mei 2000.
Oleh penyanyi bernama asli Di Muhammad Defirza ini.
Lagu Damai Bersamamu sebelumnya dipopulerkan oleh penyanyi legendaris tanah air, yaitu Chrisye, yang dirilis pada tahun 19.
Selain itu, ada alasan khusus bagi Virzha mengapa dia memilih untuk menyanyikan kembali lagu Chrisye.
Sejak dirilis, lagu Damai Bersamamu sudah dilihat 280 ribu lebih di YouTube.
Selain itu, Virzha pun memiliki suatu harapan dengan dirilisnya single di bawah label Alpha Record ini.
Chrisye itu salah satu banyak sekali energi yang bisa aku ambil dari dia.
Jadi untuk mengcover lagu dia ya kenapa enggak gitu kan.
Jadi udah direncanakan sebelumnya kalaupun mau cover lagunya Chrisye mungkin.
Di tahun 2019 ini ada beberapa rencana yang akan direalisasikan oleh Firza.
Di antaranya konser dalam rangka 5 tahun Virzha, meluncurkan single baru, juga merilis album ketiganya.